Astagfirullahaladzim, Rai Kian Santang.
Aku harus segera membantu Rai Kian Santang, Syekh Guru.
Syekh Guru, lebih baik Syekh Guru segera pergi ke istana.
Aku khawatir terjadi apa-apa di istana.
Astagfirullahaladzim, Kakanda.
Tubuh Dinda Kentring Manik sangat lemah.
Aku harus segera membawanya ke istana.
Ah, itu Raden kalau ninggalkeun.
Aku sudah lolos dari kejaran para prajurit.
hei kita tangkap
Oh, bodoh sekali kalian. Kalian.
Kalian bisa menangkapku.
Kalian berurusan dengan.
Sama saja kalian mencari mati.
Ternyata.
Pajajaran tidak ada apa-apanya. Paman, bagaimana keadaan kalian? Kami tidak apa-apa, Raden.
Masih bisa bertahan, tapi.
Itu dia lari ke sana, Raden. Astagfirullahaladzim. Baik, Paman, biar aku
Sakit sekali kakiku. Dewata Agung, luka ini begitu sakit sekali. Aduh. Tahan, Rai. Tahan, Rai. Semoga saja lukamu bisa sembuh seperti sedia kala. Entah kenapa, melihat ibu
Ratu Kentring Manik seperti ini, aku merasa sangat.

Segera membantu Rai Kian Santang, Syekh Guru. Baik, Raden. Syekh Guru, lebih baik Syekh Guru segera pergi ke istana. Aku khawatir.

Rupanya kau memilih kematianmu di sini.

Kematianku hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sekarang juga kau harus mati di tangan.